Jadi nggak perlulah basa-basi.
Jujur gue merasa terganggu.
Karena lo selalu deket sama Dewi.
Ada hubungan apa sih antara lo sama Dewi?
Saya lumayan kaget sebenarnya ya, Mas ya.
Saya tidak nyangka kalau Anda itu tipe orang.
Yang akan mengejar mobil saya.
Menghadang mobil saya di depan orang ramai ini semua.
Untuk menanyakan sesuatu yang bukan urusan Anda.
Dewi itu udah bersuami.
Dan walaupun suaminya udah gak ada.
Bukan berarti lo seenaknya bisa deketin dia.
Sekali lagi saya bilang itu bukan urusan Anda.
Hah? Tante serem.
Malam ini saya tidur di sini.
Jadi kamu beresin kamar.
Ganti spray, ganti semuanya.
Pokoknya harus bersih, oke?
Ya Allah, Nak.
Kok bisa tidur di lantai sih?
Ada apa sih kok teriak-teriak?
Kok bisa ada di sini?
Gak boleh aku sama Cherry nginep di sini.
kita pulang sekarang
Apaan sih, lepasin gak?
Jadi selama ini kamu ngikutin Dewi ke mana pun.
Berada, makanya kamu tahu kalau rumah baru Dewi di sini.
Selama 7 tahun, kakakku menyembunyikan pengkhianatan dia sama perempuan lain.
Masa kamu sama sekali nggak curiga sih?
Anak siapa itu, Mas?
Ya, tapi dengan begini aku jadi bisa belajar.
Jadi suatu saat kalau suamiku bersikap manis,
Aku harus cepat-cepat waspada.
Mau bohong ya?
Ke rumah sakit itu kan lewat sana.
Kalau nganter saya ke tempat kerja.
Itu berarti harus putar balik dong.
Ternyata hafal juga ya jalanannya ya. Hah?
Berarti dokter nanti bisa-bisa terlambat praktek nih gara-gara harus nganterin saya.
Kan saya bisa atur jam praktek saya.
Yang nggak boleh telat itu kan Bu Dewi.
Kalau Bu Dewi telat kan gimana Bu Dewi mau bayar cicilan buat HP saya yang Bu Dewi kekeh banget mau bayar itu.
Makanya Bu Dewi nggak boleh telat.
Selama ini saya lihat hasil dari laporan.
Kondisinya stabil dan bagus.
Dia punya respon yang bagus buat semua terapi yang kita berikan sama dia.
Cuman Bu Dewi, kondisinya bisa turun kapan saja.
Kita harus ingat itu, ya.
Jadi saya berpikir.
Mungkin Bu Dewi bisa bicara sama Bu Retno.
Karena selain dari Bu Nisa, mungkin Bu Retno itu merupakan harapan terakhir buat Abi.
Untuk mendapatkan pendonor sumsum tulang.
Saya akan bicarakan tentang hal ini ke Nisa.
Makasih dokter udah memperhatikan sampai sejauh itu.
Udah, sama sama.
Saya cuma mau yang terbaik buat Abi.
jadi data ini bagaimana
Maaf ya, Ma, aku lupa bilang sama Bang John kalau... Bikin malu aja.
Kabur-kaburan segala.
Gue mesti gimana ya?
gak ada apa apa
Mendingan gue cek ke tempatnya kerja aja deh.
Sini, sudah sampai? Ya.
Sama Fahri lagi.
Akan kalah dari lo.
kembali dulu fear
Aku
Aku
Oh, Anda. Ya, saya ingat Anda. Anda itu
Temannya Dewi ya? Anda punya masalah.
Salah apa ya sama Anda ngejar-ngejar mobil saya terus menghadang saya di depan sini? Ada
Ada hubungan apa sih antara lo sama Dewi?
Saya lumayan kaget sebenarnya ya, Mas ya.
Saya tidak nyangka kalau Anda itu tipe orang.
Yang akan mengejar mobil saya.
Menghadang mobil saya di depan orang ramai ini semua.
Untuk menanyakan sesuatu yang bukan urusan Anda.
Dewi itu udah bersuami.
Dan walaupun suaminya udah gak ada.
Bukan berarti lo seenaknya bisa deketin dia.
Eh, masalah lo apa?
Kali ini lo bisa pergi tanpa tanda mata dari gue.
Tapi kalau lo macem-macem sama Dewi,
gue akan jadi mimpi lo
gue akan jadi mimpi lo
gue akan jadi mimpi lo
itu buruk banget
Saya tidak takut ancaman dari Anda.
Nggak salah lagi.
dia akan jadi mimpi lo
Sesuatu sama Dewi sampai nekat kayak gini.
Gak mau ikut makan dia?
Kelakuan kayak anak kecil.
Pakai ngambek segala.